Anda kembali menyaksikan Breaking News CNN Indonesia dan kami kembali terhubung dengan Kepala Bidang Informasi Gempa Bumi dan Tsunami BMKG Tiar Prasetya. Pak Tiar.
Selamat malam Mbak Fani. Mbak Fani ya?
Iya, betul, betul Pak. Pak Tiar.
Kami konfirmasi kembali beberapa waktu yang lalu BMKG sudah menyatakan bahwa peringatan dini tsunami sudah dinyatakan berakhir, begitu ya Pak Tiar?
Iya, setelah berdasarkan hasil pengamatan tide gate, tidak mencatat adanya gelombang tsunami.
Kemudian kita lihat juga dari modeling itu kita ambil daerah yang paling jauh berdampak, terus kita tambah 2 jam memang tidak ada gelombang tsunami yang terjadi.
Dan kita pastikan insya Allah make sure bahwa daerah tersebut aman.
Kita akhiri untuk peringatan dini tsunami untuk gempa pukul 7.03 tadi.
Pak Tiar, berdasarkan gempa yang terjadi, apakah atau kemungkinan terjadinya gempa susulan seperti apa, Pak Tiar?
Kalau kemungkinan sih ada ya, tapi sampai saat ini kayak sudah hampir 2 jam tuh nggak tercatat ada gempa susulan akibat gempa yang tadi.
Jadi sangat sangat.
Kecil kayaknya untuk gempa.
Mungkin, tapi ada mungkin juga gempa yang dekat-dekat situ.
Tapi untuk gempa susulan akibat 7,4 yang tadi sampai saat ini belum tercatat dan kecil ya kayaknya kemungkinannya, Mbak.
Oke, Pak Tiar, saat ini juga beredar informasi bahwa magnitudo yang tadinya atau yang semula 7,4 ini ada yang mengatakan atau beredar kabar turun menjadi
Klarifikasi seperti apa, Pak Tiar?
Sebetulnya bukan turun.
Jadi kan kita pada saat gempa terjadi, itu kan beberapa stasiun mencatat.
Misalkan ada 15 stasiun, maka itu yang kita proses.
Kewajiban kita adalah memberikan informasi kurang dari 5 menit.
Nah, hasil dari kurang 5 menit itu yang kita update dan ternyata hasilnya 7,4.
Dan kita lihat dari komputer model bahwa ada beberapa daerah.
Yang berpotensi tsunami.
Dan ini kita berikan warning peringatan tsunami.
Sehubungan dengan berjalan dengan waktu, maka ada beberapa stasiun yang mulai masuk tuh data bacaannya.
Artinya semakin banyak stasiun yang mencatat, semakin kita proses lagi, maka ada pemutakhiran namanya.
Magnitudenya ternyata itu.
Tapi bagi saya adalah.
Bagaimana kalau ada indikasi potensi tsunami itu masyarakat kita kasih tahu.
Sehingga bisa dilakukan evakuasi.
Kalau tidak terjadi tsunami, alhamdulillah gitu.
Kita kan pentingkan keselamatan masyarakat.
Dibanding tidak ada warning sama sekali dan tiba-tiba ada tsunami, ini yang paling berbahaya seperti itu, Mbak.
Jadi pemutahiran, perkembangan perubahan magnitude itu sebetulnya biasa.
Karena seiring dengan jalan, stasiun yang mencatat.
Mulai banyak, terus kita proses lagi, terus seperti itu pengamatan.
Pak Tiar, BMKG juga melakukan semacam apa saya bilang semacam pemodelan wilayah-wilayah atau daerah yang berpotensi terjadinya tsunami.
Pasca gempa magnitudo 7,4 tadi ya, pukul 19.35.
Artinya daerah-daerah yang tadi yang sudah masuk dalam pemodelan ini juga secara otomatis ketika.
Potensi tsunami ini dinyatakan berakhir juga otomatis daerah-daerah ini juga dinyatakan aman ya Pak ya, clean ya Pak ya.
Iya, makanya kita pengakhiran peringatan itu kan sangat krusial ya.
Kita tidak bisa terlalu cepat.
Karena kan kalau terlalu cepat takutnya pas kita bilang clear aman, ternyata masih ada.
Atau kita juga tidak bisa terlalu lama kan.
Karena masyarakat juga banyak yang mengungsi.
Nah, kita punya SOP sebetulnya.
Punya standar operasional.
Prosedur itu bagaimana suatu pengakhiran peringatan dini tsunami.
Salah satunya, kalau memang tidak ada yang mencatat di tide gate itu gelombang tsunami,
Maka dari model yang paling terjauh perkiraan waktu tiba gelombang tsunami-nya.
Kemudian kita tambahkan 2 jam.
Itu hanya untuk make sure bahwa daerah tersebut itu aman sehingga masyarakat bisa kembali.
Pak Tiar, mungkin untuk juga mengantisipasi adanya gempa susulan.
Ini juga semacam informasi untuk masyarakat bagaimana BMKG mungkin memasang, apa saya bilang, memasang alat.
Atau mungkin sensor-sensor di sejumlah wilayah yang ada di Indonesia untuk mendeteksi terjadinya gempa.
Malah tahun ini mungkin ditambah sekitar 200-an.
Jadi sebelumnya ada sekitar 170-an lebih.
Hampir itu pemasangan dan itu memantau gempa di seluruh Indonesia.
Dan tahun ini juga akan diperkuat, ditambah lagi.
Dan pengamatan itu di beberapa titik.
Sehingga kita akan lebih presisi lagi dan lebih cepat untuk menentukan.
Dan masyarakat yang kami himbau adalah ikuti perkembangan berita itu khusus untuk kanal-kanal yang terpercaya.
CNN yang sumbernya langsung bertanya di BMKG.
Jangan percayakan hoax, karena ini akan bisa mudah dipelintir.
Hari ini, malam ini peringatan di tsunami memang sudah diakhiri.
Tetap kita waspada, terutama juga hal-hal atau berita-berita yang diragukan.